Antum ada di sini. Awas. Urusan antum sama ana belum halas, belum selesai. Hah? Maksud lu apa? Lu mau ngeroyok teman gua? Gua gulung lu. Iya, ape, ape, ape. Ayo, ape, ape gua gulung. Ayo. Gua gulung.
Enak. Masakannya enak. Kayak muka situ. Boleh.
Ambil aja, gue yang bayar. Serius kamu? Mbak Teteh, saya minta.
Sabun cuci aja buat cuci jaket kebanggaan saya. Iya, ya boleh. Sabun cuci juga nggak apa-apa.
Yang penting lu ngerasa temen gua kan?
Iya dong, kita kan temenan, cesan.
Nah, ini Mas. Makasih.
Telah terjadi aksi perkelahian antara anak jalanan dengan copet. Itu Mase.
Di mana anak jalanan sedang dikejar polisi karena melanggar lalu lintas.
Anak jalanan tersebut akhirnya berhasil ditangkap oleh polisi.
Dan setelah diketahui,
Bahwa anak jalanan itu adalah anak salah satu pengusaha besar di Jakarta.
Mas, kena copet sama dia ya, Mas. Eh.
Coba sama dia.
Pantesan lu gede banget sama si Opi.
Pantesan dompet gue hilang.
Ternyata dia yang nyopet.
Yang bayarin.
Mas, kembaliannya, Mas.
Bang, bener-bener ya.
Santri baru tuh memang bandel-bandel banget.
Pokoknya kita cari si Faang sampai ketemu.
nih siapa sih
Eh.
Lu jangan asal nuduh lu ya.
Eh, lu kagak perlu ngeles tau gak?
Gue lihat di TV barusan.
Kalau tangan lu ketangkep kamera ngambil dompet dia.
Apa lagi tuh?
Bagus sih.
Eh, lu mau apa?
Iya, bener. Antum ada.
Sama ana belum halas.
Lu apa? Lu mau
ini playa lu
Gua gulung.

Udah.
Wah, lo.

gue mau hajar disini
Woi.
Banyak.
Tangkap!
Woi.
Sarot lagi.
Ini apa-apaan?
Gulung lu. Antum kira ane.
Benar. Anak baru macem-macem.
Ente yang maju.
Nggak perlu dilawan dengan kekerasan.
Saya setuju, Ustaz Sepuh.
Tapi memang kadang-kadang.
Di akhir zaman ini.
Kekerasan harus dilawan.
Tapi nggak semuanya begitu.
Ibarat sebuah batu.
Tapi ditetesi air.
Yang penting kita harus bersabar.
Assalamualaikum Ustadz Sepuh.
Ada santri baru ribut sama.
Kak Faruk sama Kak Gabung.
Udah, Ustaz Sepuh.
Gak ada apa-apa.
Lo ada yang mau maju?
Ada yang mau nyenggol?
Gua gulung semuanya di sini.
Beraninya main keroyokan lo.
Ini pesantren tempat kalian menuntut agama Islam.
Bukannya padepokan silat.
Jadi lu mau mihak siapa?
Mihak kita apa mihak mereka?
Lu kalau nggak tahu apa-apa, mendingan lu mundur.
Kalau enggak gua gibeng. Hah?
Belum tahu anak pasar genjing, gue megang pasar genjing.
Dia tuh ustadz baru di sini.
Ngaruh, bohong, lu bohong sama gua.
Saya teh baru ketemu di warung Sulika.
Dia tuh wakilnya Ustadz Sepuh.
Ya Om, jangan melawan sama Pak Ustadz.
Sudah, sudah, sudah.
Saya paling tidak suka.
Sesama santri ini kita bersaudara.
Kalau ada masalah.
Diselesaikan dengan hati yang tenang.
Kepala yang dingin.
Jangan ribut seperti ini.
Sesama santri itu bersaudara, ngerti nggak?
Kalian ke aula.
Set ya, Bang. Ayo semuanya kawal.
Kalau ada apa-apa bilang.
Saya aja, Bang.
Bang Opi ke mana ya?
Dari kemarin nggak kelihatan Bang Opi.
Iya, biasanya jam segini Bang Opi udah dateng nih.
Bawain kita nasi bungkus.
Supaya Bang Ovi dilindungi sama Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Tuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sidang musyawarah santri saya buka.
Nah, sekarang terangkat.
Anak pengkitat tuh.
Eh, ralat omongannya ya.
Pangka pengki, pangka pengki.
Pangki. Pangki, pangki, pungki.
Yang jelas antum semalam abis berbuat jahiliyah, ya kan?
Antum memukul kentongan.
Dan antum sarot.
Siapa yang berbuat jahil?
Saya mau cuma iseng.
Apa bedanya? Antum kagak sekolah?
Yang namanya jahil itu disengaja.
Kalau iseng itu nggak disengaja.